Ya, pemirsa, tahun baru semakin dekat, biasanya setiap anak menginginkan punya trompet untuk mereka tiup ya di malam pergantian tahun baru.
Tapi juga ada hal jangan sampai terjadi seperti ini.
Seorang anak berusia 9 tahun mengeluarkan suara trompet saat menghela nafas.
Jadi ternyata pemirsa, anak tersebut sempat menelan peluit dan dari trompet tanpa sengaja.
Nah, sang anak belum bisa dibawa ke rumah sakit karena tidak ada dana.
Asep Yahya asik bermain bersama sang adik.
Anak berusia 9 tahun asal Kampung Cimalang, Desa Girimukti, Kabupaten Bandung Barat ini terlihat tidak berbeda dari anak biasa.
Namun saat menarik nafas panjang, ada bunyi trompet dari tenggorokan Asep.
Deh. Tarik lagi.
Subandi Ayah Asep mengaku anaknya tidak sengaja menelan peluit pada trompet saat bermain dengan saudaranya.
Subandi sempat membawa Asep ke puskesmas.
Namun petugas puskesmas menyarankan Subandi membawa Asep ke rumah sakit.
Kondisi asap ini telah berjalan selama 2 bulan sejak Oktober 2018 lalu.
Menurut petugas kecamatan, peluit sudah masuk saluran pernafasan Asep.
Namun keluarga mengaku hanya pasrah dengan keadaan Asep.
Tresna Pamungkas, Bandung Barat.